Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto pukul 18.30 waktu Indonesia Barat tiba di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat RSPAD Gatot Subroto.
Untuk membesuk Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menurut Prabowo, hubungan baik antara SBY dan Prabowo sudah berlangsung sejak lama.
Kedatangannya ini untuk mengetahui keadaan SBY yang dirawat di rumah sakit sejak kemarin.
Komunikasi antar keduanya sedang dalam tahap intensif.
Penjadwalan ulang pertemuan yang akan membahas koalisi antara Partai Demokrat dan Gerindra.
Akan dilakukan setelah SBY selesai menjalani perawatan.
Kita menjalin komunikasi. Saya kira demikian ya. Jadi mudah-mudahan ada berita lagi untuk kalian. Apa-apa? Hah? Cuma menjenguk saja atau ada pembahasan politik, Pak? Hah? Koalisi, Pak. Pembahasan koalisi, Pak. Enggak, ini menjenguk. Net, jangan maju, Net. Masa bicara koalisi di rumah sakit kan?